Kalau misalkan berbukalah dengan yang manis itu sebenarnya kan nggak ada di hadis ya.
Setahu saya itu adalah salah satu iklan produk minuman tertentu.
Responden Muslim di Indonesia memilih gorengan sebagai hidangan buka puasa.
Perut kosong, lagi kalap, pikiran lagi pengen makan, langsung dikasih gorengan.
Yang rasanya itu banyak micinnya, enak gitu kan.
Balik lagi potensi makan berlebihan jadi lebih tinggi gitu kan.
Jadi sebenarnya puasa itu bisa menjadi salah satu alternatif.
Tapi salah satu alternatif untuk kemudian kita juga momen untuk menurunkan berat badan.
Fakta atau mitos, makan di malam hari itu bikin perut buncit.
Kuliner di malam hari itu biasanya memangnya tinggi-tinggi kalori gitu kan.
Nasi goreng, gorengan, martabak manis, ya, martabak asin.
Itu kan makanan tinggi kalori semua dan itu biasanya adanya di malam hari. Gitu.
Tapi alangkah cepatnya takjil ini takut mungkin diserbu oleh teman-teman nonis.
Jadi sudah dihidupkan terlebih dahulu oleh Michelle.
Membuat godaan gue bertambah ya.
Selain tadi lapar juga haus ya karena ada minumannya.
Betul, harusnya begitu sih ya.
Nah, sebelum berbuka puasa ya, nanti gue better nanya.
Better gue makan buka puasa atau sahur apa nih?
Mumpung sekarang ada Mas Rizal, Muhammad Rizal.
Nah, Mas Rizal ini adalah seorang nutritionist. Gitu.
Sekarang masih nutritionist atau ahli gizi aja. Nutritionist Dietitian.
Mumpung lagi di sini gue manfaatin ya.
Karena sekalian nih, karena gue juga lagi mengatur pola hidup sehat.
Tapi selama bulan puasa ya, menurut lo seberapa penting sih?
Makan makanan yang sehat gitu.
Dibandingkan dengan mengikuti hawa nafsu makan gorengan gitu, takjil-takjil yang menggiurkan.
Menurut seorang nutritionist seberapa penting?
Oke, jadi untuk mengatur pola makan sebenarnya itu.
Nah, jadi selain puasa juga sebenarnya penting mengatur pola makan yang sehat gitu kan.
Karena itu berpengaruh sama kesehatan kita gitu kan.
Semuanya itu akan berpengaruh, salah satu faktornya adalah karena pola makan yang tepat.
Termasuk teman-teman yang kerja gitu kan, produktivitas juga.
Apa namanya, dipengaruhi oleh pola makan.
Oke, jadi kalau ngomongin komposisi,
Sebenarnya Kementerian Kesehatan sudah mengeluarkan panduannya ya secara umum ya.
Yaitu yang namanya piramida gizi seimbang.
Bukan cuma buat press release ya, ada piramida terbalik.
Nah, di piramida gizi seimbang itu kalau teman-teman itu ngikutin gizi seimbang gitu kan.
Yang paling simpel adalah praktikalnya itu pakai namanya isi piringku.
Jadi ini misalkan piring nih, jangan dilihat kurmanya ya tapi ya.
Nah, piring ini kira-kira dibagi menjadi empat bagian, ya kan. Empat bagian,
Bagian, meskipun proporsinya mungkin lebih ada yang lebih besar, ada yang kecil ya, tapi empat bagian.
Nah, seperempatnya itu kira-kira diisi oleh karbohidrat ya.
Misalkan nasi, kemudian ada kentang, roti, mie gitu kan.
Jadi kalau udah ada nasi, ya lauknya jangan kentang gitu kan.
Perkedel jagung gitu kan. Oh. Mie.
Lauknya nasi gitu kan.
Itu kan double triple karbo.
Nah, jadi itu sebaiknya nggak dilakukan gitu kan.
Seperempatnya lagi ada sumber protein gitu kan.
Jadi ada boleh ikan, ayam, telur, daging, tahu, tempe gitu kan.
Seperempatnya lagi sayur-sayuran, boleh sayur apa pun.
Semakin bervariasi warna sayurannya semakin bagus gitu kan.
Dan yang terakhir ada seperempatnya lagi buah-buahan.
Kayak gitu sih, simple, paling simple untuk menjalankan pola makan yang sehat itu dimulai dari situ.
Nah, kalau untuk special case nih, kita lagi di bulan Ramadan berpuasa gitu.
Ada makanan yang sebaiknya dikonsumsi selama
Kalau kata orang kan ada hacknya nggak?
Dalam rangka menguatkan bulan puasa.
Tetapi tetap dalam keadaan sehat gitu.
Apa sebaiknya dikonsumsi selama bulan puasa?
Sahur ada empat sebenarnya yang penting.
Yang paling pertama adalah konsumsi cairan yang cukup.
Jadi air putih itu paling minimal yang harus dikonsumsi.
Cuaca panas gitu kan ya, keringat banyak gitu kan.
Kalau sahur usahakan 2 sampai 3 gelas lah gitu.
Jadi mulai bangun sahur satu gelas.
Kemudian sebelum adzan subuh itu satu gelas.
Iya benar. Gitu kan. 205 mili ya. Ini kode buat Michelle karena ini ternyata kurang.
Oke, kita setelah ngomongin air putih, yang kedua paling penting adalah protein.
Biasanya kalau orang sahur katanya makan nasi yang banyak biar kuat gitu kan.
Nasinya segunung, habis itu minum es teh manis dua gelas gitu kan.
Ternyata enggak, ternyata yang kedua adalah protein.
Karena apa? Protein itu membantu kita cepat kenyang.
Iya, karena dicernanya lebih lama dalam tubuh.
Ketiga, setelah protein ada sayur-sayuran.
Nah, sayur itu juga sama sifatnya kayak protein.
Terus laparnya juga lebih lambat gitu.
Jadi tadi air putih, protein, serat dari sayur.
Buah-buahan masuk serat, tapi dia juga mengandung gula yang lebih tinggi dibandingkan sayur.
Jadi proporsinya itu lebih sedikit harusnya dikonsumsi daripada sayur.
Nah, kalau ngomongin di Indonesia nih.
Culture-nya tuh berbuka, bahkan ada salah satu produk berbukalah.
Yang manis katanya manis gitu kan.
That's why itu juga identik dengan
Memang dianjurkan katanya berbuka dengan yang manis gitu.
Semanis apa sih? Apa cukup dengan melihat wajah saya?
Nah, jadi kalau misalkan berbukalah dengan yang manis itu sebenarnya kan nggak ada di hadis ya.
Setahu saya itu adalah salah satu iklan produk minuman tertentu.

Yang benar adalah dulu itu kalau nggak salah hadis itu mengatakan berbukalah dengan kurma kering, tamer.
Atau kalau enggak bisa kurma basah rutop.
Atau kalau nggak ada pun air putih gitu kan.
Nah, kenapa nggak boleh manis? Karena pertama, ketika kita pas posisi perut lagi kosong kan ya.
Kalau kita langsung makan atau minum manis, itu lonjakan gula darahnya itu meningkat cepat gitu kan.
Tapi dia juga akan turun juga cepat gitu kan.
Jadi pengosongan lambungnya cepat, akhirnya kita masih tetap ngerasa lapar.
Sehingga akan terjadi kita masih kalap untuk makan berlebihan.
Makan selanjutnya. Gitu kan. Jadi Kadar gula itu berpengaruh sama apa ya, daya tahan kita cepat lapar.
Ya, kalau gula darahnya naik cepat, itu biasanya turunnya juga cepat gitu kan ya.
Kalau misalkan gula darahnya lebih stabil, naiknya stabil gitu kan, itu turunnya juga lebih stabil.
Nah, gula itu tadi makanya gula itu menaikkan gula darah cepat gitu kan.

tapi itu tadi karena gula rails yang theoretical
Buka puasa lapar yang tinggi terkadang.
Ngontrol diri. Betul. Kan apa aja mau dibeli gitu. Betul. Apalagi ini ya banyak takjil. Oh iya.
Namanya takjil karena lebih berkompetitif gitu, apa namanya, kompetitif banget gitu. Padahal
Sebenarnya yang dianjurkan kita langsung makan besar dulu atau takjil-takjilan kecil itu?
Apa better mana? Kalau aku nih lebih prefer nih, terus terang, udah makan berat aja langsung daripada.
Lagi takjilan gitu. Yes. Mana yang lebih prefer? Oke, jadi sebenarnya kalau berdasarkan balik lagi ke
Apa hadis tadi kan biasanya kurma dulu, air, sholat maghrib, baru kemudian makan besar. Itu.
Yang direkomendasikan. Kenapa? Karena sebenarnya ketika kita makan gitu kan, tubuh kita itu
Mengeluarkan hormon yang namanya hormon leptin. Hormon leptin itu hormon kenyang gitu kan. Oh, oke.
Nah, hormon itu dikeluarkan kira-kira sekitar 20 menit setelah kita mengunyah kunyahan pertama.
Nah, kalau misalkan kita makan kurma dulu gitu kan, kemudian minum, terus kita tinggal sholat,
Itu kan udah hampir 20 menit tuh. 20 menit, 20 menit. Itu kita udah merasa kenyang, sehingga nanti ketika makan
Besar, kita jadinya nggak makan berlebihan. Oh. Nah, kalau kita awalnya langsung makan besar,
Kan, sehingga nanti potensi untuk makan berlebihan jadi lebih besar. Betul, betul. Padahal
Waktu sholat gue kepikiran makanan.
Gue hajar makan itu supaya gue bisa.
Ibadahnya malah jadi tidak khusyuk, benar juga sih.
Jadi tadi ada hormon apa namanya? Leptin.
Sebenarnya mencegah buat kita kalap juga ya.
Mulai hari ini gue akan makan kurma dulu. Oke.
Menit setelahnya gue baru makan.
Per Januari 2024, 74%
Gimana nih pendapat seorang nutrisionis?
Setelah itu bahkan di bawah, di atas air mineral.
Nggak butuh minum, yang penting gorengan aja dulu gitu ya.
Betapa sehatnya pola hidup orang Indonesia.
Saya nggak kaget sih dengan data ini.
Kenapa? Karena di Indonesia ketika
Kita lihat ketika momen puasa Ramadan.
Banyak takjil bertebaran gitu kan.
Dan rata-rata menu takjilnya adalah
Dan gorengan itu selain aksesnya mudah didapat,
Ketika Ramadan harganya juga Lebih.
Dibandingkan mungkin es buah 5.000 gitu kan.
Atau bahkan susu juga mungkin lebih mahal lagi.
Kalau gorengan 5.000 kemarin saya juga.
Cek itu 5.000 dapat 4 gitu, Bang.
Iya betul sih, betul betul. Nah, Apalagi gorengannya yang
Digoreng berkali-kali ya. Betul.
Oke, tapi apa sih Mas Rizal yang
Ditimbulkan dari mengkonsumsi gorengan.
Oke, jadi gorengan itu kan.
Lemak trans gitu ya yang menimbulkan inflamasi.
Kemudian apa namanya menimbulkan resiko kesehatan.
Misalkan kolesterol, jantung koroner dan lain sebagainya.
Yang kedua, gorengan itu kan mengandung lemak gitu kan.
Lemak itu juga sifatnya itu.
Perut kosong, lagi kalap, pikiran lagi pengen makan.
Langsung dikasih gorengan yang rasanya itu.
Nah, kalau makan berlebihan lebih tinggi,
Nggak cukup tuh makan 4 biji mungkin nggak cukup.
Atau lima tuh bisa habis sendiri kalau misalkan kita nggak aware ya dengan itu ya gitu.
Nah, itu potensi kalori berlebihan jadi lebih tinggi gitu kan.
Yang akan mengakibatkan akhirnya ketika puasa pengennya turun berat badan jadi malah naik gitu kan.
Terus kaget loh kok puasa tapi malah naik gitu kan.
Tapi dia nggak kerasa gitu kan makan gorengan. Itu yang pertama.
Yang kedua, karena makannya berlebihan gitu kan ya.
Kemudian akhirnya perut kita merasa sudah penuh gitu kan.
Sehingga kebutuhan zat gizi lain karena kita sudah merasa kenyang.
Kebutuhan zat gizi lain tidak terpenuhi gitu kan.
Misalkan sayur-sayuran, proteinnya.
Jadi setelah sholat kemudian mau makan itu jadi nafsu makannya berkurang.
Oh tadi udah makan gorengan banyak deh, udah penuh nih perut, nggak cukup lagi gitu kan.
Yang itu penting malah nggak dapet gitu kan. Malah nggak dapet.
Dan yang terakhir, karena tinggi lemak, itu akan menyebabkan resiko terjadinya gangguan di perut.
Misalkan mual, begah gitu kan, apalagi kita mau sholat ya.
Itu akan meningkatkan resiko untuk terjadinya gangguan-gangguan pencernaan.
Daripada gue ke nutrisionis mahal.
Mumpung ada nutrisionisnya langsung gini.
Nah, tapi Mas Rizal,
Gue pengen tahu deh secara ilmiah ya.
Apa yang dilakukan tubuh, proses tubuh?
Apakah dia membersihkan, mendetoksifikasi?
Atau justru melakukan hal-hal yang lain?
Terkait dengan kata-kata detox itu kan.
Padahal kalau dari segi ilmiah memang itu pro kontra.
Tapi lebih banyak studi bahwa mengatakan.
Sebenarnya puasa nggak puasa itu tetap bisa detox tubuh kita.
Jadi puasa nggak puasa tetap kita akan mendetoks.
Jadi ketika kita puasa kita kan nggak makan.
Nah, ketika kita makan, terakhir makan.
Itu tubuh mulai membakar kalori dari
Tubuh kita mulai menggunakan karena cadangan energinya habis.
Maka mulai setelah 12 jam, 10 sampai 12.
Jam, kita mulai menggunakan lemak di dalam tubuh kita.
Jadi sebenarnya puasa itu bisa menjadi salah satu alternatif.
Tapi salah satu alternatif untuk kemudian kita.
Juga momen untuk menurunkan berat badan.
Jadi lemak kita digunakan. Digunakan.
Cara yang baik buat teman-teman buat diet.
Nah, tapi Mas Rizal, apa sih sebenarnya yang harus dihindari?
Saat berpuasa, makanan yang harus dihindari saat berpuasa.
Oke, terkait makanan yang pertama adalah
Tadi balik lagi makanan yang terlalu manis.
Masalah perasaan dan hati dan yang tertinggal.
Ketika kita banyak konsumsi garam.
Itu kita akan menjadi merasa haus yang berlebihan.
Jadi kita harus minum lebih banyak biar nggak haus.
Potensi dehidrasi ketika siang hari akan semakin tinggi.
Emang cuma gue di sini yang suka nyemilin garam?
Terlalu pedas nanti bisa menimbulkan resiko gangguan pencernaan.
Yang akhirnya nanti akan juga menyebabkan dehidrasi.
Terlalu asam juga sama gangguan pencernaan.
Jadi kalau gue simpulkan makanannya hambar banget dong.
Iya, boleh asin, tapi nggak boleh terlalu asin.
Gimana cara menghitung terlalu asin dan terlalu manis?
Di saat orang punya rasa tes kadar asin dan manis yang berbeda-beda mungkin.
Kayak misalnya orang yang kebelet nikah kan AC-nya harus lebih tinggi.
Keasinan nih, oh mau kawin lo ya gitu.
Padahal semua orang udah kawin mungkin ya.
Gimana caranya mengetahui kadar yang terlalu asin dan kadar yang terlalu manis seperti apa?
Kita bisa memakai takaran batas dari anjuran dari Kemenkes.
Jadi batas maksimal konsumsi gula dalam sehari itu.
Maksimal 4 sendok makan atau sekitar 50 gram.
Kemudian garam penggunaannya itu 1 sendok teh atau sekitar 5 gram.
Kemudian lemak itu 67 gram atau sekitar 5 sendok makan.
Jadi 415 kuncinya, apa namanya, jargonnya biasanya.
Sendok makan gula, 1 sendok teh garam,
Sedangkan gue minum kopi gula. Kan rasa ada banyak.
Wah, gila sih memang ternyata.
Bagaimana menanggulangi orang yang punya penyakit asam lambung, GERD, dan MAag?
Kalau orang kayak gue nih asam lambung, telat dikit naik.
Jadi kalau asam lambung, punya asam lambung, yang pertama adalah tetap konsultasi ke dokter.
Jadi dokter itu nanti yang kasih lampu hijau atau merah gitu kan. Boleh.
Kalau misalkan dokternya ngasih lampu merah berarti ya udah ngikutin rekomendasi.
Karena tingkat keparahan dari maag setiap orang kan berbeda gitu kan.
Nah, baru kita lanjut ke step selanjutnya.
Dan mengawalkan waktu buka puasa gitu kan ya.
Mengawal buka puasa jangan kemudian asar udah puasa, bukan gitu maksudnya.
Kalau udah adzan maghrib segera berbuka gitu kan ya.
Kalau sahur juga mungkin 5 menit mepet-mepet lah.
Hindari makan atau minuman yang dapat memicu kenaikan asam lambung.
Gue minta ampun nih, gue nggak bisa ngindarin kopi. Gimana caranya tuh?
Setidaknya adalah konsumsi kopi ketika perut kita nggak lagi kosong.
Ya, jadi kalau misalkan puasa ya berarti.
Terus yang selanjutnya adalah.
Tidak makan terburu-buru ketika sahur dan berbuka.
Ya biasanya kan setelah sahur kan kita tidur ya gitu kan.
Sholat subuh, habis itu mengaji bersama.
Itu sih ya, habis itu ya nggak boleh makan terburu-buru.
Nggak boleh makan dalam porsi yang terlalu banyak.
Dan nggak boleh langsung tidur setelah makan. Tidur.
Sebenarnya jarak yang bagus dari ini.
Konsultasi sekalian, jarak yang bagus terakhir makan dan tidur tuh berapa lama ya?
Oke, jadi idealnya adalah paling cepat itu 2 jam gitu kan, idealnya.
Ya, karena kan sudah mulai dicerna di lambung, asam lambungnya juga udah mulai turun gitu kan.
Pas ada mitos lagi di belakang, nanti gue tanya.
Ukuran size-nya lebih kecil dari badan gue sekarang.

Lebih langsing lagi nggak dari sekarang selama bulan puasa? Oke. Tips langsing. Ini harusnya berbayar sih.
Oke, jadi tipsnya adalah balik lagi kalau mau turun berat badan adalah
Dalam prinsipnya adalah harus defisit kalori gitu kan ya.
Jadi kalori yang dikonsumsi itu lebih sedikit daripada aktivitas yang keluar.
Nah, gimana caranya? Ya harus mulai mengurangi.
Makanan dan atau menambah juga aktivitas gitu kan ya.
Jadi makanannya tadi udah bener, jadi pakai gizi seimbang gitu kan ya.
Kurangin gorengan, manis-manis dikurangin.
Kalau itu aja belum dilakuin, jangan cari yang aneh-aneh dulu gitu kan ya.
Kemudian puasa itu juga bagus banget buat nurun berat badan karena tadi ada pembatasan jam makan.
Jadi waktu makan kita kan makin singkat gitu kan ya.
Kapasitasnya nggak bisa masuk semua apa namanya.
Dalam jumlah besar dalam waktu satu kali waktu makan gitu kan.
Kemudian yang selanjutnya adalah ketika puasa ya tetap kita aktivitasnya harus tetap gerak gitu kan.
Puasa siang jam-jam duhur Kurang juga.
Jadi itu aktivitasnya harus tetap jalan gitu kan.
Pembenaran setiap sepanjang hari tidur.
Jangan gitu kan. Tetap aktivitas, tetap jalan banyak.
Olahraga juga tetap disempetin gitu kan ya.
Karena olahraga juga salah satu penunjang kalori yang keluar tadi semakin banyak gitu kan.
Nah, bagus olahraga sebelum buka puasa atau setelah buka puasa?
Dua-duanya bagus. Yang nggak bagus tuh nanya doang.
Gue nih kayaknya, aduh, gue kena lagi, kena lagi gitu.
Oke, jadi dua itu ya waktu yang biasanya dipakai orang untuk olahraga itu dua, Mas.
Sebelum olahraga, sebelum buka puasa atau setelah buka puasa.
Dua-duanya bagus. Sebelum buka puasa, karena balik lagi teori tadi,
Penggunaan energinya sudah mulai switch ke lemak tubuh gitu kan.
Jadi pembakaran lemaknya akan lebih efisien.
Apalagi sambil patah hati gitu kan, lapar patah hati. Oke, habis ini gua akan lari.
Patah hati, patah hati lagi gitu kan.
Tapi ada satu ilmu nih berarti. Apa Diet tuh bukan berarti nggak makan ya.
Betul, setuju. Diet itu bukan nggak makan, tapi diet itu artinya adalah mengatur pola makan.
Pola makan itu tidak hanya asupannya juga kan?
Pola makan itu tidak hanya untuk turun berat badan.
Orang kena hipertensi juga diet, atlet juga diet gitu kan.
Tapi sesuai dengan tujuannya masing-masing.
Jadi arti diet itu bukan turun berat badan, nggak makan untuk turun berat badan.
Tapi mengatur pola makan untuk tujuan tertentu.
Kalau kemudian dapat bentuk badan yang proporsional itu adalah bonusnya.
Ya kalau tujuannya memang pengen dapat badan proporsional, bisa gitu kan, diet untuk badan proporsional.
Oke. Nah, sekarang kan kalau menurut di agama kan ibu menyusui.
Ibu hamil dan menyusui kan diperbolehkan untuk diperkenankan lah untuk tidak berpuasa kalau tidak sanggup gitu.
Sehingga dia biar bisa bayar fidyah dan lain-lain.
Tapi kalau ada yang ingin berpuasa, berbahayakah untuk seorang ibu hamil yang menyusui?
Oke, jadi karena ini balik lagi masuknya ke kondisi medis gitu kan ya.
Kalau misalkan lampu merah karena kondisi berbeda-beda gitu kan.
Lampu merah berarti sebaiknya tidak berpuasa.
Tapi kalau diberikan lampu hijau, nah baru kita.
Nah, pola makan ibu hamil menyusui itu pasti kebutuhannya lebih tinggi.
Dibandingkan orang-orang yang nggak hamil, nggak menyusui gitu kan ya.
Misalkan kebutuhan proteinnya, kemudian kebutuhan asam folat, zat besi, kalsium gitu kan ya.
Ya. Terus cairan juga.
Apalagi ibu menyusui kan kualitas ASInya juga dari apa yang dia makan gitu kan ya.
Jadi apa namanya, dimakan itu juga harus berkualitas gitu kan ya.
Itu jadi pola makannya juga harus lebih banyak gitu kan.
Misalkan ditambah kalorinya, makanannya harus ditambah.
Kalau misalkan ternyata, apalagi ibu hamil kan biasanya pantangannya adalah mual gitu kan.
Mual, muntah, itu biasanya anjurannya adalah makan dengan porsi kecil tapi sering gitu kan.
Asupannya malah berkurang. Jadi itu juga yang perlu diperhatikan.
Nah, kalau misalkan makan dari yang apa namanya yang padat-padat kayak gini.

Jadi kalau misalkan makanan padat nggak cukup, apalagi muntah, mual gitu kan.
Bisa ditambah dengan makanan-makanan dalam bentuk cair.
Misalkan susu atau kurma di smoothies pakai buah, pakai protein.
Atau dicampur semuanya ada madu apa segala macam gitu kan untuk nambah kalori.
Yang terakhir adalah dengan pemberian suplementasi.
Hamil itu butuh tambahan asupan zat gizi yang tertentu gitu kan.
Maka bisa direkomendasikan mungkin suplementasi tertentu tambahan.
Tapi sekali lagi berarti pola makan itu juga.
Pola makan dan apa pun itu harus disesuaikan dengan kondisi medis seseorang.
Jadi jangan asal plek ketiplek.
Lu ikut makan paku gitu biar nggak jadi karbohidrat.
Padahal nggak ada karbohidrat tapi ada zat besi.
Kita masuk ke segmen fakta dan mitos.
Fakta atau mitos, puasa mengganggu proses metabolisme tubuh.
Mitos, karena metabolisme tubuh itu dipengaruhi oleh banyak faktor ya.
Misalkan tinggi badan, kemudian berat badan, usia, jenis kelamin.
Aktivitas fisik gitu kan, dan pola makan juga gitu kan.
Jadi pola makan itu, puasa kan kita mengubah pola makannya aja nih ya.
Pola makannya jam makannya biasanya 3 kali jadi 2 kali gitu kan ya.
Padahal ada faktor-faktor lain yang juga mempengaruhi gitu kan.
Dia akan mengubah metabolisme ketika kemudian semuanya berubah.
Misalkan ketika nggak puasa itu olahraga, terus puasa jadi mager gitu kan ya, nggak olahraga.
Kemudian jadwal tidurnya juga jadi nggak teratur gitu kan ya.
Maka itu akan mengganggu metabolisme.
Tapi selama kemudian aktivitasnya tetap, pola makannya juga tadi gizi seimbangnya juga tetap dilakukan gitu kan ya, nggak apa.
Tidurnya juga tetap cukup secara kualitas maupun kuantitas.
Maka tidak ada masalah dengan metabolisme.
Fakta atau mitos, tidur saat puasa bisa menambah energi?
Tapi tergantung tidurnya berapa lama gitu kan.
Jadi kan ketika kita puasa, sering kali jadwal tidur kita juga jadi berubah kan.
Yang biasanya bangunnya mungkin jam 4 karena menyiapkan sahur jadi berkurang jamnya, jam 3 harus bangun gitu kan.
Akhirnya kuantitas jam tidurnya jadi berkurang.
Maka menambah tidur secara singkat di siang hari itu bisa kemudian meningkatkan energi kita.
Kan. Ketika habis duhur goleran dikit boleh lah, tapi jangan bablas sampai maghrib gitu kan.
Nanti nggak kebagian takjil.
Jadi setengah jam sampai 1 jam tuh bisa mengembalikan energi.
Apalagi ketika jam-jam 12 itu biasanya memang itu kan sudah lewat sekitar 8 jam ya kita berpuasa ya.
Itu biasanya tubuh mulai switch tuh perubahan energi dari penggunaan energi dari makanan dan gula darah, switch ke
Jadi itu biasanya ketika switch itu tubuh kita juga akan merasa lemes gitu kan ya.
Adanya adaptasi. Jadi itu bisa apa namanya, dijadikan momen tidur sebentar gitu kan, 10 menit sampai sejam lah maksimal ya.
Kemudian setelah bangun, karena energinya sudah switch gitu kan, jadi kita udah bisa adaptasi.
Nah, bener gak sih fakta atau mitos makan di malam hari itu bikin perut buncit?
Oke, jawabannya adalah mitos.
Sekarang bayangkan ya, misalkan kita puasa gitu kan, kita skenario puasa gitu kan. Sahur nggak sahur gitu kan ya.
Kemudian buka puasa jam 6 juga nggak makan gitu kan. Baru makan jam 9 atau jam 10 sebelum tidur gitu kan.
Makannya cuma nasi putih 5 biji gitu kan ya.
Tapi kan konteksnya makan malam gitu kan ya. Lima.
Ada loh yang bisa, ya yang maaf ya.
Konteksnya makan malam gitu kan ya. Jadi kalau misalkan itu dilakuin selama satu bulan, ya nggak bakal gendut gitu kan ya.
Apa namanya? Jadi kalori nasi itu nggak akan berubah dengan berubahnya jam gitu kan.
Kalori nasi jam 12 siang sama kalori nasi jam 12 malam juga sama gitu kan kalorinya gitu kan.
Tidak akan membuat gemuk asalkan balik lagi ke jumlah kalori yang dikonsumsi dalam sehari itu melebihi atau memang tidak melebihi.
Kalau misalkan melebihi, ya pasti akan naik berat badan.
Nah, masalahnya kenapa makan malam sering dikaitkan dengan perut buncit? Perut buncit.
Karena tadi kita punya jatah kalori di sehari misalkan 2000. Makan pagi, makan siang, nyemil-nyemil sore di kantor udah habis 1900 kalori gitu kan.
Yang itu misalkan nasi goreng atau apa di sini yang gorengan gitu kan, itu kan.
Sebelah sini nih ada nih Bang Deddy, nanti gue kasih tahu. Oke.
Jadi 1900 kalori nih, sisa 100 kalori. Tapi kita makan nasi goreng 800 kalori. Jadinya kan surplus, jadi 2700 ya, 700 kalori surplus. Surplus. Oh, oke.
Nah, itu yang bikin naik berat badan karena kelebihan kalori dalam sehari.
Tapi kenapa yang disalahkan cuma malam harinya doang?
Ya itu tadi, karena jatahnya udah habis gitu.
Dan yang kedua, kenapa makan malam bisa dikaitkan dengan gemuk? Karena memang kuliner di malam hari itu biasanya memangnya tinggi-tinggi kalori gitu kan.
Nasi goreng, gorengan, martabak manis, ya, martabak asin. Oke. Hmm. Itu kan makanan tinggi kalori semua dan itu biasanya adanya di malam hari gitu kan. Hmm. Hmm.
Makanya kenapa kemudian ih makan malam bikin gendut, karena makanan malam semuanya itu gitu kan.
Ditambah lagi lo makan sebelum tidur mungkin ya.
Oh enggak, makan sebelum tidur itu enggak pengaruh sebenarnya. Pengaruhnya lebih ke kesehatan sih tadi, asam lambung naik.
Sebenarnya sama. Yang penting kalorinya sehari itu di bawah dari kebutuhan, mau lo makan jam 12 malam, kayak mau makan sebelum tidur, mau makan sambil kayang, itu nggak.
Nggak ada ngaruhnya ke kenaikan berat badan.
Oke, jadi nggak apa-apa ya makan sambil kayang. Boleh Tama, habis ini lu makan sambil kayang.
Fakta atau mitos, puasa memicu stres dan susah fokus.
Jadi di awal-awal itu kan kita puasa adanya perubahan jam sirkadian dalam tubuh kita kan.
Oke, jadi jam biologis itu intinya ketika kita sudah rutin makan 3 kali sehari misalkan. Jam 7 pagi, jam 12 siang, jam 7 malam.
Maka hormon leptin tadi sama hormon ghrelin itu udah otomatis keluar di jam-jam itu di saat kita makan.
Jadi sebelum jam 7 pagi biasanya kita makan, maka hormon ghrelin udah terbiasa tuh keluar jam segitu.
Hormon ghrelin ini hormon lapar, kebalikannya leptin.
Jadi ketika jam 6.30 biasanya ghrelin keluar, oh lapar nih jadi makan gitu kan. Jam 7 leptin keluar karena udah terbiasa makan segitu.
Maka jam biologis kita juga awal-awal pasti akan adaptasi. Yang biasanya makan jam 7, kemudian tiba-tiba nggak dikasih makan, ghrelinnya ngamuk. Loh, ini aku udah lapar, mana makanannya gitu kan.
Jam 12 siang biasa makan, ini mana makanannya kok nggak ada gitu kan.
Nah, itu yang kemudian hormon-hormon tadi akan beradaptasi lagi, menyesuaikan di dalam tubuh kita, termasuk kortisol ya, kemudian apa namanya hormon endorfin dan lain sebagainya. Itu menyesuaikan di awal-awal.
Kenapa kita biasanya lapar ketika puasa itu kan cuma di minggu-minggu awal ya.
Setelah mau Lebaran gitu kan, biasanya udah mulai menyesuaikan, kita mulai nggak ngerasa lapar gitu kan.
Nah, itu biasanya di minggu-minggu awal mood kita mulai berubah ya, dan lain sebagainya itu karena tadi itu perubahan hormonal jam biologis.
Fakta. Kalau di awal-awal puasa. Oke, fakta atau mitos, makan buah harus dalam keadaan perut kosong karena jika dikonsumsi setelah makan.
Kalau kata mak gue, makan buah di awal supaya lebih enak pupnya.
Oke, jadi kenapa mitos? Karena tubuh kita itu nggak bisa bedain mana sih buah yang masuk dulu atau mungkin apa namanya makanan nasi padang dulu yang masuk.
Semua di dalam tubuh kita juga akan tercampur semua.
Tapi kalau misalkan tujuannya lain gitu kan.
Misalkan pengen turun berat badan gitu kan ya.
Buah lebih dulu itu memang mungkin lebih bagus.
Hormon kenyang kita muncul gitu kan ya.
Akhirnya makan yang lain jadi berkurang gitu kan.
Nanti akan gue praktekin 20 menit setelah gue mengunyah pertama.
Kayak tadi kan sarannya dari
Itu kan kecil-kecil ya. Yang pertama kan, kecil-kecil kan.
Tapi berapa sih sebenarnya jumlah kalori yang sewajarnya dimakan setiap hari?
Secara umum normal itu sekitar 2.000.
Kenapa orang diet tuh makannya 800 kalori sehari?
Padahal tubuh kita butuh minimal itu.
Paling minimal 1200 biar tubuh kita itu bisa berfungsi dengan normal.
Otak kita bisa encer gitu kan.
Jantung kita berdetak dengan normal.
Hubungan kita bisa berjalan normal gitu kan.
Nggak dikasih makan kalorinya kan kurang gitu.
Tapi kalau mau konsultasi lebih, gue harus berbayar kayaknya ya.
Tapi nice banget, banyak tips-tips yang udah di-share sama Mas Rizal.
Terima kasih banyak udah sharing ke sahabat Kompas TV.
Jadi banyak fakta dan mitos yang terungkap hari ini.
Ada mau disampaikan lagi mungkin di
Selama bulan puasa ke temen-temen yang sering-sering aneh gitu?
Sama bulan puasa, kebiasaan-kebiasaan aneh apa yang sebenarnya tidak baik?
Karena berbagi lebih baik ya daripada Enggak, iya.
Kalau teman-teman ada takjil, sebaiknya itu direncanakan gitu kan ya.
Sebelum berangkat ke takjil direncanakan.
Jadi bukan nggak ada rencana kita langsung maju ke battlefieldnya takjil gitu kan.
Ngerasa kalap dan akhirnya beli semua gitu kan ya.
Tapi setelah pulang kita makan satu dua, udah ngerasa kenyang, akhirnya mubazir gitu kan ya. Oke.
Jadi di plan selama 30 hari itu coba hari pertama survei dulu di tempat takjil.
Ada apa aja, onde-onde, ada pisang goreng, apa segala macam.
Jadi itu lebih mengurangi mubazir dan juga mengurangi kita untuk makan secara berlebihan.
Selain mengenal makanannya apa aja, mengenal juga lawan kompetitor kita ya.
Jam berapa dia keluar war takjil?
Terima kasih banyak Mas Rizal atas insight-nya hari ini.
Jangan lupa disaksikan juga episode program Kode yang lainnya.
Saya Rozi Effendi pamit, sampai jumpa.